Raka, aku harus mencari putriku Rara Santang.
Aku sangat mengkhawatirkan putriku Rara Santang.
Aku harus pergi mencarinya.
Tapi kondisi Rai sekarang ini lemah.
Aku tidak peduli.
Mana ada seorang ibu yang hanya berdiam diri.
Sementara putrinya di luar sana dalam bahaya.
Aku harus tetap mencarinya, Raka.
Sebaiknya kita tunggu waktu yang tepat.
Sampai kondisi Rai betul-betul pulih.
Aku tidak bisa menunggu lebih lama lagi.
Aku harus pergi sekarang, Raka.
Kenapa teh ada di sini?
Suruh mencari.
Raden Walang Sungsang, ya Prabu.
Aku yakin Sancang Lodaya bodoh bukan kebetulan berada di situ.
Pasti ada sesuatu di sana.
Ya, aku sangat yakin.
Kita beristirahat dulu di sini.
Paman, kenapa paman bisa dirampok?
Sebenarnya gini, Raden, ceritanya.
Jadi begitu, Raden.
Paman, paman tidak boleh berbohong.
Karena orang yang berbohong pasti akan celaka, Paman.
Tapi Raden, sebenarnya paman teh nggak berpaman.
Dan jika kita banyak sekali dosa, kita akan ditempatkan di neraka, Paman.
Amit amit Raden masuk neraka mah atuh.
Api dapur aja terasa panas.
Iya, Raden, apalagi api neraka ya.
Oleh karena itu, Paman jangan suka berbohong, Paman.
Karena itu adalah satu ciri orang munafik, Paman.
Iya, Raden, kalau gitu mah paman nggak akan mengulangi kembali lah.
Raden, berjanji, Raden.
Raden, Raden mau ke mana?
Aku ingin pergi ke Kerawang.
Kakekku sedang jatuh sakit.
Raden, paman ikut atuh.
Baiklah kalau begitu. Ayo, Paman.
Lepaskan, Mahesa, lepaskan.
Siapa Kisanak ini?
Aku sudah berhasil meringkus orang yang telah membunuh raja kalian.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu sudah berhasil mengalahkan pembunuh suamiku.
Aku putra dari kerajaan Burangrang.
Tapi aku lebih suka berpetualang.
Sungguh sebuah kehormatan kami bisa bertemu dengan Raden.
Bagaimana kami bisa membalas budi Raden yang sudah sangat berjasa?
Tidak, tidak, tidak.
Kau tidak usah membalas budi padaku.
Tapi izinkan aku untuk tinggal di sini sementara.
Dan melayaniku dengan sangat baik.
Baiklah, dengan senang hati.
Tinggallah di sini dan kami akan melayani Raden dengan penuh penghormatan.
Apalagi aku sangat mengenal ibundamu, Nyai Ratu Sekar Arum.
Prajurit, sebuah kehormatan besar bagi kita kedatangan Raden Mahesa, putra mahkota kerajaan Burangrang.
Apalagi dia telah berjasa.
Mengalahkan pembunuh raja kalian.
Maisa, semua yang kau perbuat akan kembali kepada kau.
Kau akan dapat balasannya, Mahesa.
Sepertinya itu tidak akan terjadi.
Kau akan masuk ke dalam penjara. Lepaskan aku, Mahesa. Lepaskan. Prajurit, jebloskan dia ke penjara. Baik. Gawat. Kalau sampai aku ditahan, bisa-bisa aku kalah dari Kian Santang. Tidak mampu memadamkan.
Bocah ini benar-benar menyebalkan.
Untuk sementara ini aku akan mengalah.
Sambil mencari celah untuk membebaskan diri.
Putriku, di mana kamu?
Walaupun ilmumu cukup tinggi, nak.
Tapi ibunda tidak akan membiarkanmu dalam bahaya.
Ibunda harus segera menyelamatkanmu.
Ibunda sangat mengkhawatirkanmu.
Aku harus pergi dari sini.
aku menganggap rai terbaik
Telah membebaskan Subang Larang, Ki Curaling.
Gusti Prabu.
Kenapa Senopati Lancang?
Lodaya teh selalu mengganggu urusan kita, Prabu.
Kita harus terus mengawasi mereka.
Kita tunggu waktu yang tepat.
Rai Subang Larang, Ki Curaling.
Aku harus mencari putriku Rara Santang.
Aku sangat mengkhawatirkan putriku Rara Santang.
Aku harus pergi mencarinya.
Tapi kondisi Rai sekarang ini lemah.
Aku tidak peduli.
Mana ada seorang ibu yang hanya berdiam diri.
Sementara putrinya di luar sana dalam bahaya.
Aku harus tetap mencarinya, Raka.
Sebaiknya kita tunggu waktu yang tepat.
Sampai kondisi Rai betul-betul pulih.
Aku tidak bisa menunggu lebih lama lagi.
Aku harus pergi sekarang, Raka.
Kalau Rai memaksakan diri.
Nanti malah keadaannya.
Malah makin buruk.
Lebih baik sekarang istirahat.
Raka tidak bisa membujukku untuk tetap di sini.
Aku akan tetap pergi sekarang.
Aku harus pergi mencari putriku.

Ayo kita.
jangan lupa tahu emosi dan pertanian putri putrinya

gusi kenapa aku siti malah senang melihat itu
Harusnya teh Gusti marah.
Ya, Kicuraling, aku sangat senang sekali.
Karena aku tidak perlu menyingkirkan Subang Larang dengan tanganku sendiri.
Karena Rai Prabu Siliwangi yang akan melakukannya, Ki Curaling, yang akan menyingkirkan Rai Subang Larang.
Raling, apa kamu mengerti dengan apa yang aku